Berkeliling ketiga negara seperti Korea, Jepang, dan Tiongkok dalam satu hari.
Sepertinya sulit dilakukan dan butuh biaya yang besar ya.
Tapi kita bisa merasakan sensasi berlibur ketiga negara tersebut.
Jika datang ke tempat wisata satu ini.
Terletak di Pekanbaru Riau, terdapat objek wisata bernuansa Asia Timur.
Saat memasuki area wisata, pengunjung langsung disuguhi suasana negeri tirai bambu.
Dengan melewati anak tangga dan benteng besar, layaknya tembok Cina atau The Great Wall.
Selain nuansa Tiongkok, bangunan bergaya Jepang dengan konsep Little Kyoto.
Juga menjadi spot yang banyak dikunjungi warga.
Mulai dari toko aksesoris, danau mini, hingga perahu wisata.
Seolah membawa pengunjung ke negeri matahari terbit di masa lampau.
Dari Jepang, kita bergeser sedikit ke spot wisata ala Korea Selatan, yakni Jeju Village.
Rumah dari susunan batu air dengan beratapkan rumbia ini.
Merupakan rumah tradisional khas penduduk di Kepulauan Jeju.
Di tempat ini anak-anak dapat mengenal budaya Korea.
Mulai dari mengenal aneka makanan khas Korea seperti kimchi dan bibimbap.
Hingga mengenakan pakaian tradisional masyarakat Korea, yakni hanbok. Untuk mencoba hanbok,
Pengunjung dikenakan biaya sewa sebesar Rp50.000.
Ala Jepang, Korea gitu ya, ala Asia gitu lah.
Sambil ngajarin anak tentang budaya Asia.
Pasar Bali, anak-anak bisa mempelajari budaya dan kesenian.
Tanah air dengan belajar megambel. Megambel adalah seni memainkan.
Gamelan khas Bali. Dalam sepekan, anak-anak bisa belajar alat musik tradisional ini sebanyak
Empat kali. Sejumlah siswa mengaku belajar menggambel.
Menjadi hal yang menyenangkan selama.
Liburan sekolah. Saya lebih suka belajar menggambar pada saat hari libur dan pada saat hari sekolah kadang-kadang nggak bisa karena pembelajaran sekolah terlalu banyak. Daripada saya main HP aja, saya gini lebih mempelajari menggambar. Lebih senang menggambar ya.
Sudah berapa lama belajar menggambar?
Pelatih Megambel Komang Krisna Aristiawan menyebut,
Setiap libur panjang terjadi penambahan peserta yang mengikuti latihan megambel.
Selain dapat melestarikan kesenian daerah,
Lewat kegiatan ini, diharapkan anak-anak dapat memiliki kegiatan positif saat libur sekolah.